Iya Raden, ada apa?
Nimas, kau kenapa?
Sepertinya kau habis menangis.
Tidak, Raden. Mataku hanya kemasukan debu.
Aku tidak apa-apa.
Kau tidak perlu cemas.
Pajajaran untuk menemui Argadana, Syekh. Astagfirullahaladzim. Raden Kian Santang ditahan Argadana. Gusti Prabu pergi menyusul.
Memperingatkan Gusti Ratu. Benar, Syekh. Kami pun sudah memperingatkannya seperti itu.
Tapi Kanda Prabu masih tetap bersikeras.
Ingin menyelamatkan Raden Kian Santang.
Karena itu, hamba harus segera pergi ke sana.
Harus memberi bantuan.
Karena bagaimanapun Gusti Prabu perlu bantuan.
Dan kita tidak bisa tinggal diam.
Bukankah waktu itu Syekh Guru sempat bertarung?
Dan Syekh Guru kalah melawan Argadana.
Insya Allah saya akan mencari bantuan.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kita tidak bisa membiarkan begitu saja Gusti Prabu berada di sana.
Saya harus pergi ke sana.
Aku sangat khawatir dengan Kakanda Prabu.
Dan juga putraku Kian Santang.
Keadaan ini sangat berbahaya.
Argadana selain gagah sakti mandraguna.
Juga dia bisa berbuat apa saja terhadap kita.
Maka Gusti Ratu tidak boleh pergi ke sana.
Sebaiknya Gusti Ratu beristirahatlah di padepokan saya saja.
Baiklah kalau begitu, Syekh.
Kalau begitu, saya mohon pamit untuk pergi ke sana.
Kau terluka cukup parah.
Biar aku bantu obati.
Terima kasih, Raden.
Sekarang aku berhutang budi.
Padamu.
Kau tidak perlu menganggapnya hutang budi.
Kan kau sudah menyelamatkan nyawaku tadi.
Kalau setiap manusia.
Menganggap kebaikan dianggap hutang budi.
Setiap manusia akan bangkrut nih mas.
Tidak ingin kau bangkrut.
Paling tidak untuk saat ini.
Kita sejak lahir sampai kita mati.
Kita membutuhkan kebaikan seseorang.
Untuk bertahan hidup.
Kau ini bisa saja, Raden.
Kau nampak begitu bahagia bersama dengan Nimas Gandasari.
Lebih baik aku pergi.
Aku tidak ingin mengganggu kedekatan kalian.
aku benar benar memang datang
Aku
sekarang kembali ke plano
saya sekarang selesai
Aku

Aku.
jangan bantul terminan
Aku
Aku
Iya, Raden. Ada apa?
Kau habis menangis.
Mataku hanya kemasukan debu.
Aku tidak apa-apa.
Kau tidak perlu cemas.
Lalu mau ke mana kau sekarang?
Aku ingin kembali ke pesantren.
Aku rindu dengan pesantren, Raden.
Aku ingin ke sana.
Bukankah kau pernah berjanji kepada diriku?
Akan terus bersamaku.
Jangan tinggalkan aku, Nimas.
Aku minta maaf harus mengingkari janji itu.
Tapi aku harus pergi.
Selamat tinggal, Raden.
Ada apa dengan Nimas?
Kenapa ia tiba-tiba pergi begitu saja?
Ia cemburu dengan Nimas Gandasari.
Dengan rencana mengumpulkan 10 pendekar.
Inilah pembalasan.
Apa yang terjadi pada Kian Santang?
Kenapa dia tidak bergerak?
Aku
Jangan-jangan dia sudah mati.
jangan jangan dia sudah mati
jangan jangan dia sudah mati
Tidak salah lagi.
Anak itu pasti sudah mati.
La ilaha.
Illa anta.
Ini tidak mungkin.
Anak itu belum mati.
Berapa lama dia bisa bertahan?
Ada apa, Raden?
Kenapa kau terlihat gelisah?